Gua datang ke sini mewakili Buaya untuk bertarung sama lu.
Bilang aja lu takut bertarung sama Boy.
Kalau lu takut bertarung sama gue.
Kalau emang itu lo mau.

Bukan gua atau murid gua atau suruhan gua.
Yang hancurin perguruan Macan Putih.
Dan bukan gue juga yang nyuruh Bagas ke sini.
Keras.